Kita ke informasi pertama, kerusuhan di Lembaga Pemasyarakatan Tuminting Manado, Sulawesi Utara terjadi hingga Sabtu malam.
Kerusuhan yang mengakibatkan blok penjara narkoba terbakar diduga karena para narapidana narkoba ingin mendapat asimilasi untuk pencegahan wabah COVID-19.
Sebelumnya, para narapidana narkoba tersebut berdemonstrasi menuntut asimilasi pada Sabtu sore.
Karena tidak direspon, para tahanan melempari kaca dan bangunan lapas lainnya, kemudian mulai membakar blok narkoba.
Kerusuhan dapat dikendalikan petugas lembaga pemasyarakatan yang dibantu anggota TNI dan Polri pada Sabtu malam.
Sejumlah narapidana yang terluka langsung dibawa ke rumah sakit.
Sementara sebanyak 100 narapidana dipindahkan ke Bitung dan Tomohon.
Aparat masih menyelidiki penyebab kerusuhan ini.